Pabrik yang memproduksi masker untuk kebutuhan medis ini berada di Desa Karangwinongan, Kecamatan Mojo Agung, Jombang.
Pabrik milik PT Jaya Mas Medika ini merupakan salah satu pabrik masker yang berada di Jawa Timur.
Rata-rata dalam sehari, pabrik ini mampu memproduksi masker bedah sebesar 1 juta lembar.
Sementara untuk masker N95 rata-rata mencapai 10.000 lembar.
Tak hanya memproduksi masker, pabrik ini juga memproduksi pakaian khusus untuk para dokter bedah.
Alat pelindung diri tersebut biasanya juga dipakai untuk penanganan pasien COVID-19.
Kendati demikian, minimnya bahan baku dari impor menyulitkan pabrik untuk memproduksi seperti biasa.
Direktur Operasional PT Jaya Mas Medika mengatakan, kapasitas produksi yang biasa mencapai 1 juta.
Kini terpaksa diturunkan hanya 300 ribu buah saja.
Itu untuk memenuhi area mana saja, Pak?
Nasional, Pak. Kita kan distribusi nasional, Pak.
Jadi ya kita coba sebisanya mengalokasikan untuk satu Indonesia, Pak.
Menghadapi satu perusahaan lokal ini harus menyuplai untuk seluruh pabrik masker yang di mana dulu mereka import.
Jadi sekarang kapasitas produsen lokal pun tidak cukup untuk memenuhi seluruh pabrik di Indonesia.
Ribuan karyawan terus mengebut produksi guna memenuhi kebutuhan masyarakat hingga rumah sakit di seluruh Indonesia.
Selain memproduksi masker bedah, pabrik ini juga memproduksi masker N95 hingga masker jenis duckbill. Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.